Udah beberes? Eh, tenang aja, mah. Kita mah bukan kayak Aceng, rumpi, tapi urusan rumah tidak diberesin.
Kita mah selesai. Kalau rumah sudah beres, pulang istirahat. Nggak bosen apa tiap hari ngerumpi?
Belinya juga mahal nih. Saya mulai khawatir dengan Claudia, Bu Dokter. Ada kemungkinan kemarin itu dia
Berpura-pura sakit untuk bisa dekat dengan
Edward. Saya juga khawatir dengan pola pikirnya Claudia. Dia maunya itu menikah setelah.
Tamat SMP, Bu. Tapi masa sih, Bu? Sampai segitunya? Banyak anak-anak yang menikah di usia muda dan
Berangkat menjadi TKW. Ini harus segera kita cegah, Bu Dokter. Pernikahan dini itu adalah salah satu
Penyebab banyaknya orang yang berangkat jadi TKW.
Sebenarnya sih saya juga agak kurang paham masalah kurikulum sekolah, Bu. Tapi masa iya anak SMP itu
Udah pantas membicarakan masalah pernikahan. Saya rasa untuk anak SMP hal ini sudah bisa disampaikan.
Bu. Tapi bahasanya harus secara halus. Apa sebaiknya kita bicarakan aja dulu kali ya, Bu, sama Kang Kusoy?
Kita minta pendapatnya Kang Kusoy untuk dari perspektif agama.
Iya, saya setuju, Bu.
Kamu kan sekarang sudah jarang sekali ya ke warungnya si Entin. Seringnya ke warungnya Koswara.
Karena si Ice. Tapi nanti kalau misalnya Entin tahu, terus kamu dicuekin bagaimana?
Si Aceng mah udah kebal.
Tiap hari juga dicuekin sama si Entin, makanya dia nggak dapet dapet si Entin.
Ketawa kamu biasa saja kali. Kesian deh kamu pedut. Nih, ya, Dang, Kum, dengerin.
Kok nama saya nggak disebut? Ya, Dang, Kum, Doi, dengerin. Nih, ini teh emang trik saya. Kalau memang
Benar-benar Entin suka sama saya, benar-benar cinta sama saya, dia pasti akan cemburu.
Dia pasti akan memohon sama saya sujud-sujud.

Tolong dong tinggalin Ice Juice. Tolong Kang Aceng. Gitu. Baru habis kejadian sama saya. Itu namanya.
Pejuang cinta. Itu namanya kalau ngayal jangan ketinggian. Ntar lihat sendiri, pancong. Nanti kepleset. Aceng. Nyuci.
Mak. Saya nyuci dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kalian masih di sini? Udah beberes? Eh, tenang aja, mah. Kita mah bukan kayak Aceng, rumpi tapi.
Urusan rumah tidak diberesin. Kita mah selesai. Kalau rumah sudah beres, pulang istirahat. Nggak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ntar dimarahin Mas Suha.
Tenang aja, Doi, sini aja dulu.
Nanti pulangnya sekaligus jemput anak anak.
Iya, Kang Dadang.
Si Febri mulai suka sukaan sama cowok.
Gak apa-apa, Kum. Itu namanya Febri udah dewasa.
Febri masih kecil dong.
Bagaimana orang sudah mens juga.
Febri itu masih sekolah.
Eh, duduk dulu, jangan emosi atuh.
Duduk atuh, Kum.
Kum, sekolah itu bukan ukuran kedewasaan.
Pantesan aja dia nyekolahin si Febri tinggi tinggi.
Kamu pengen Febri anak kecil terus ya?
Saya mau sekolahkan dia sampai perguruan tinggi.
Saya nggak mau si Febri itu nikah di usia muda.
Kum, kalau kamu sayang sama dia.
Izinkan dia nikah muda.
Kalau sudah ada jodoh.
Jangan ditolak, Kum.
Aneh cara berpikir kamu, Dang.
Yang pikirannya nggak sehat itu kamu, Kum.
Tapi yang ada malah kamu memikirkan kesenangan diri sendiri.
Mau ke mana, Kum?
Saya ikut atuh, Kum.
Ngambek, dikasih tau ngambek.
Iya tukang dadang.
Tunggu sebentar ya, Mang.
Wak, kopinya udah?
Ini ya, Kang.
Ini anterin.
Yang di depan ya.
Masa capek, Ce?
Nggak ada istirahatnya.
Baru mau duduk, udah dipanggil.
Namanya juga kerja, Ce.
Harus alhamdulillah warungnya terame.
Mang, itu rambut sama jenggotnya udah panjang.
Ih, kayak orang tua.
Iya, Wa juga udah nyuruh.
Tapi Koswaranya teh gak mau.
gak ngerti pak

Ke rumah Sain apa ke warung Koswara? Ke rumah Wasain atuh, Mak. Rumah Sain kan kosong.
Iya, itu dia, Mak. Tadi teh wasain telepon. Katanya, "Ceng, tolong liatin rumah dong, rumah.
Udah beberapa hari kosong, takut masuk tikus katanya gitu, Mak. Boleh, Mak?
Enggak, jalan kaki aja.
Doi, kalau Jeniper pacaran kamu.